Ya, kita akan mengetahui perkembangan terkini dari dampak erupsi Gunung Sinabung.
Sudah terhubung malam ini dengan Nathanael Perangin Angin.
Pelaksana tugas Kepala Pelaksana BPBD Kabupaten Karo, Sumatera Utara.
Selamat malam Bang Nail.
Selamat malam, Mbak. Iya.
Terima kasih telah bergabung bersama kami di CNN Indonesia The World Tonight.
Bang Nail, ini bisa diceritakan bagaimana kondisi terkini.
Di lokasi erupsi Gunung Sinabung malam hari ini?
Ya, dapat kami sampaikan bahwa kondisi Gunung Sinabung pada saat ini.
Memang sudah tidak lagi erupsi.
Aktivitas masyarakat kembali normal.
Walaupun terdapat gangguan-gangguan sisa-sisa debu material abu vulkanik.
Yang tadi siang sudah mulai sudah kita bersihkan bersama pemadam kebakaran.
Bersinergi dengan TNI Polri, Mbak.
Oke, ada berapa banyak warga atau rumah warga yang terdampak dengan abu vulkanis ini, Bang Nail?
Untuk jumlah warga.
Jumlah rumah warga yang terdampak ini tersebar di 3 kecamatan.
Di seputaran Gunung Sinabung, yaitu Kecamatan Berastagi, Namanteran, dan Kecamatan Merdeka.
Jadi memang hampir di seluruh di tiga kecamatan ini terpapar abu vulkanik, Mbak.
Oke, Bang Nail mungkin bisa dijelaskan atau diceritakan bagaimana saat
Kondisi di lokasi yang terdampak oleh erupsi Gunung Sinabung pada saat kejadian.
Pukul 10 waktu kolom abu ini naik sekitar lebih dari 10 km.
Ya, dapat kami sampaikan bahwa memang sebelumnya juga sudah terjadi erupsi pada hari Sabtu dini hari.
Semalam itu Gunung Sinabungnya tidak erupsi, tapi tadi pagi pukul 10 lewat 16 WIB.
Gunung Sinabung kembali erupsi, di mana tadi kita juga terkejut, masyarakat juga tadi terkejut.
Karena aktivitas masyarakat pada hari ini tadi seperti biasa, yaitu bertani.
Tetapi ketika ada erupsi Gunung Sinabung itu.
Karena memang sudah terbiasa, Mbak ya, jadi masyarakat juga tidak terlalu panik.
Mereka kembali ke rumah masing-masing. Jadi aktivitas jalan raya juga terganggu.
Karena tertutup debu abu vulkanik, jarak pandang juga sudah hanya sampai 5 meter.
Pada jarak pandang kita waktu kita langsung turun ke lapangan tadi siang, Mbak.
Tapi setelah kita bersihkan, mulai kita bersihkan bersinergi dengan TNI Polri di lapangan.
Pelan-pelan jalur-jalur utama yang dilalui.
Aktivitas masyarakat sudah mulai kembali normal, Mbak.
Oke, Bang Nail, tadi kita juga dapat informasi kalau misalnya asap maksud kami.
Ini mengarah ke arah timur dan tenggara, salah satunya kawasan wisata Brastagi.
Di sana apakah ada persiapan, kemudian juga persiapan untuk mengungsi atau bagaimana seperti itu?
untuk mengungsi kita belum ada perlu rekomendasi untuk mengungsi karena memang ancamannya masih sebatas abu mbak
jadi memang penanganan kita tadi
Belum ada keluar rekomendasi untuk mengungsi karena memang ancamannya masih sebatas abu, Pak.
Jadi memang penanganan kita tadi.
Pembersihan sekalian dengan pembagian masker kepada warga yang beraktivitas di luar.
Selanjutnya juga tadi himbauan juga kepada warga dan wisatawan agar jangan mendekat Gunung Sinabung, Mbak.
Karena tadi ada juga kita dapati wisatawan yang mencoba-coba mengabadikan momen-momen erupsi Gunung Sinabung dari jarak yang kita larang.
Mbak. Jadi tadi sempat juga kita himbau untuk meninggalkan lokasi yang dilarang oleh pemerintah, Mbak.
Berarti kawasan wisata Brastagi sampai saat ini masih ditutup, Bang Naim?
sampai saat ini sore tadi
Sampai saat ini sore tadi.
Kawasan Berastagi sudah mulai biasa.
Sudah kembali aktivitas normal karena dari siang sampai malam ini kita laksanakan penyiraman untuk pembersihan sisa abu vulkanik.
Sehingga aktivitas warga juga perlahan-lahan kembali normal, Mbak.
Oke, mungkin Bang Nail bisa bercerita atau apa yang diminta oleh masyarakat, bantuan yang kira-kira bisa kami berikan untuk teman-teman warga Sinabung?
Ya, saat Kami pemerintah Kabupaten Karo. Yang saat ini masih dibutuhkan.
Memang sudah melaksanakan pembersihan dengan sumber daya yang ada pada kami.
Tapi memang kami akui keterbatasan sumber daya pada kami juga terbatas karena kami tadi hanya mengerahkan 7 unit mobil pemadam kebakaran yang dibantu dari PMI dan dari Polres.
Jadi kami sudah berkoordinasi dengan pemerintah atasan kami, pemerintah provinsi, untuk dapat membantu mobil tangki sehingga pembersihan secara

pertemuan terdapat semua kemas unbelievable

Sehingga nantinya aktivitas warga kembali tidak terganggu, kembali tidak normal.
Dan fasilitas fasilitas umum juga dapat kami jangkau untuk dapat segera kami bersihkan secara bersamaan di seluruh daerah-daerah terdampak, Mbak.
Oke, Bang Daniel, tadi kita juga dapat informasi bahwa ini lava lahar di Gunung Sinabung kan masih aktif ya. Ke depannya apakah
Apakah ada antisipasi kemudian juga titik-titik pengungsian yang disiapkan untuk warga apabila mereka nanti akan dievakuasi dari tempat tinggal mereka masing-masing?
Kemudian juga bagaimana penanganan di sekitar wilayah Gunung Sinabung sendiri?
Jadi skenario terburuk sudah kami evaluasi, sudah kami evaluasi juga tadi bersama dengan Dandim dan Kapolres bersama Bupati Karo.
Bahwa bila terjadi skenario terburuk, kami sudah siapkan tempat-tempat penampungan sementara.
Mbak. Kebetulan di Kabupaten Karo ini kan di setiap desa ada namanya jambur.
Yaitu tempat acara adat-adat keluarga yang dapat menampung dalam skala jumlah besar.
Di situ nanti kami petakan desa mana ke mana, desa mana ke mana.
Sekaligus juga ada juga bekas hunian sementara dulu yang pernah dipakai oleh pengungsi yang pernah kita evakuasi, Mbak. Dulu.
Dulu pernah juga ada pengungsi yang kita evakuasi, namun sekarang sudah kita pulangkan.
Kita bangunkan kemarin huntarannya, namun sekarang huntarannya itu sedang kosong.
Jadi itu juga nanti akan kita plot apabila terjadi skenario terburuk yang tidak kita harapkan.
Sehingga nanti penanganan pengungsi Sinabung ini dapat segera kami tangani secara cepat, Pak.
Ya, betul tidak kita harapkan, tapi memang kita harus waspada dengan bagaimana kondisi ke depannya.
Seperti itu, terima kasih.